Lokasi sekitar jembatan yang ambruk di Nusa Lembongan, Klungkung, Bali mulai dibersihkan.
Jembatan dan reruntuhannya harus diangkat agar tidak menyisakan trauma bagi warga sekitar.
Selesai olah tempat kejadian perkara oleh tim Laboratorium Forensik dan tim Identifikasi Sidik Jari atau Inafis Polda Bali.
Lokasi sekitar jembatan mulai dibersihkan.
Pembersihan lokasi dan pengangkatan jembatan dilakukan tim gabungan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah,
Kepolisian, TNI, dan warga sekitar.
Petugas memotong rangkaian besi jembatan dan melepas papan pijakan yang masih menjuntai ke perairan.
Dibutuhkan lebih dari satu hari untuk mengangkat bangkai jembatan dan membersihkan lokasi dari puing-puing. Baik, ini adalah evakuasi ini dilakukan oleh.
Kemudian dari unsur kepolisian dan TNI. Sehingga dengan pembersihan ini kesan dari masyarakat yang kemarin menjadi korban itu tidak trauma, kemudian juga kecepatan daripada tim untuk melakukan pekerjaannya.